Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salah satu tanda-tanda orang yang angkuh dan sombong.
Seolah-olah dirinya itu mampu memfasilitasi dirinya sendiri.
Seolah-olah orang itu tidak membutuhkan Tuhan.
Dan seolah-olah mampu menguasai segalanya.
Karena itu pada bulan suci Ramadan yang sangat suci, yang sangat mulia ini.
Kita diminta untuk melakukan introspeksi, retrospeksi pada diri kita sendiri.
Apakah kita termasuk orang yang angkuh?
Apakah kita termasuk orang yang sombong?
Sehingga bulan suci Ramadan yang sangat mulia ini.
Apa pun yang kita minta, maka Tuhan pun juga akan menerimanya, mengabulkannya.
Lantas bulan Ramadan ini kita pun juga malas untuk berdoa.
Kali ini saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Mari jangan memandang enteng the power of doa. Ya.
Kekuatan doa itu sendiri.
Dalam hadis Nabi disebutkan doa umukhul.
Doa itu adalah induknya, otaknya, puncaknya sebuah ibadah.
Itulah sebabnya para arifin lebih mengutamakan doanya daripada pengambulan doanya.
Karena ada ayat yang mengatakan kan,
Berdoalah, niscaya aku akan kabulkan.
Bagi kita orang awam, berdoa itu adalah.
Bukan itu yang penting, tapi pengebulan doanya.
Tapi bagi.

melakukan doa itu adalah pengambilan doanya
melakukan doa itu adalah pengambilan doanya
Itu lebih hebat, lebih bagus, lebih indah, dan lebih puncak daripada pengabulan doa itu.
Karena kalau kita berdoa, kita berjumpa langsung dengan Allah.
Kita melakukan satu konsep peribadatan yang sangat puncak terhadap Allah.
Sedangkan pengabulan doa itu belum tentu.
Boleh jadi doa kita itu adalah didikte oleh hawa nafsu kita sendiri.
Boleh juga doa kita itu berdimensi pendek, dangkal.
Bukankah doa kita selama ini kan juga didikte oleh hawa nafsu?
Dan itu kan berjangka pendek.
Minta macam-macam yang sesuai dengan seleranya.
Jarang kita berdoa itu untuk meminta dan memohon kepada Allah.
Untuk kelanggengan kehidupan di surga nanti kelak.
Jarang kita berdoa untuk bisa lebih akrab dan.
Lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena itu para pemirsa.
Mari kita merubah paradigma kita tentang doa.
Sesekali kita lebih menekankan apa arti sebuah doa.
Bukan pada pengabulan doa itu sendiri. Iya.
Boleh jadi pengabulan doa itu berarti penolakan dari kita.
Boleh jadi penerimaan doa itu penolakan diri kita terhadap Allah.
Kita sering mengatakan begini.
Ambil, jangan ke sini lagi.
Jadi kita diberikan tetapi nggak pernah datang lagi.
Padahal apa yang ditayangkan, dipamerkan.
Di langit itu jauh lebih indah daripada apa yang di bumi.
Karena itu saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Doa itu sangat penting, Bapak Ibu.
Orang yang menyanyiakan bulan Ramadan tidak mau berdoa itu akan pasti akan sangat menyesal. Ya.
Sekalipun tidak di.
Ijabah, tidak dikabulkan doa itu.
Kita sudah melakukan sesuatu yang sangat indah, yang sangat besar.
Bukankah doa itu adalah puncaknya ibadah?
Maka itu para pemirsa.
Para ulama besar kita, para arifin, para sufi.
Lebih mengutamakan berdoanya ketimbang pengabulan doa itu sendiri.
Nggak usah naik ke sini lagi kan.
Padahal di langit itu kan jauh lebih indah, jauh lebih hebat.
Apa yang ditayangkan di langit itu jauh lebih menarik daripada apa pun yang ada di bumi ini.
Maka itu jangan pernah merasa rugi berdoa.
Jangan pernah merasa kurang kalau berdoa.
Rugilah kalau kurang berdoa.
Kalau tidak dikabulkan doa kita hari ini.
Generasi kita nanti akan datang.
Anak kita, cucu kita yang akan dapat.
Hei, kalau kamu aku berikan doamu hari ini.
Kamu akan menjadikannya sebagai kebutuhan sekunder.
Anakmu besok akan menjadikannya sebagai kebutuhan primer.
Boleh jadi apa yang kita nikmati sekarang ini.
Itu bukan hasil doa kita.
Tapi hasil doanya orang tua kita.
Doanya orang tua yang dipending oleh Allah.
Kita yang rasakan sekarang ini.
Maka itu kalau banyak doa kita yang nggak diijabah Allah hari ini.
Cucu kita nanti akan dapat.
Tidak akan pernah dirugikan doa itu oleh kita sendiri.
Insya Allah kalau kita nggak dikabulkan doanya pada hari ini.
Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan doa itu nanti.
Kepada generasi yang kita cintai.
Tapi rahasianya doa itu seperti apa?
Doa yang paling puncak ialah.
Manakala kita mampu merasakan doa itu sendiri.
Doa bilisanil hal ya afsahu minad du'a bilisanil maqal. Doa yang diungkapkan dari
Dengan hati nurani yang sangat dalam.
Itu lebih ampuh, lebih kuat mendaki ke langit.
Daripada komat kamitnya mulut berdoa.
Bulan suci Ramadan ini kita mohon.
Supaya betul-betul yang berdoa itu adalah hati kita sendiri.
Tapi jangan lupa.
Masih ada satu puncak doa.
Doa yang diungkapkan dengan penerimaan total apa pun yang Allah berikan kepada kita.
Itu lebih ampuh daripada doa bilhal.
Nah, inilah mungkin perlu kita pendalaman.
Apa yang dimaksud ad-du'a bilisanil istidad?
Pada kesempatan ini kita akan berjumpa para pemirsa.
Semoga ada manfaatnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.